Sementara itu hadir di Bali untuk mengikuti konferensi G20, Perdana Menteri Inggris Justin Trudeau dan Rishi Sunak menyempatkan waktu mencicipi makanan Pulau Dewata di sebuah restoran yang ada di daerah Kuta Selatan, Badung, Bali, Senin malam.
Belum diketahui apa isi perbincangan dalam pertemuan tersebut. Pihak manajemen restoran Art Cafe Bumbu Bali menyebutkan Trudeau dan Sunak memesan sate campur ayam dan udang lengkap dengan saus kacang, acar, dan kecap.
Selain itu mereka juga mencicipi ayam sambal matah, keripik emping, dan juga lawar ayam.